Gaya hidup fancy seperti fashion terbaru, gadget termutakhir, liburan ke luar negeri.
Serta pencapaian seseorang selalu muncul di media sosial.
Bagi sebagian orang, hal ini kerap membawa tekanan emosional tersendiri.
Sebagian di antara kita rela melakukan hampir apa saja demi bisa memiliki atau mengikuti apa yang sedang tren.
FOMO bukanlah fenomena baru, tapi ngaku deh, di kehidupan Anda pasti ada saja kan orang seperti ini.
Atau bisa jadi kita malah sedang membicarakan diri sendiri.

Diri sendiri aja sih daripada harus ngikut-ngikut orang gitu. Terus malah jadinya kita nggak pede sama diri kita gitu sih. Iya, mengikuti. Tren iPhone gitu, kayak gitu. Terus kayak baju, kayak sepatu-sepatu.
Salah sih kalau kita punya budget, kita mampu, kenapa enggak?
Kayak gitu sih menurut aku sih kayak gitu.
Hari ini kita kedatangan Sultan Medan.
Berapa outfit lu, bro, hari ini?
Yang pastinya kalian tidak akan mampu untuk membeli.
Untuk sebagian orang, fenomena FOMO memang dirasa tidak rasional.
Karena tak jarang seseorang jadi cenderung memaksakan diri, tidak sesuai kemampuan atau bahkan karakteristiknya.
Apalagi di zaman ini orang-orang bisa menerobos batasan hanya dengan sentuhan jari saja.
Termasuk batasan dari segi finansial melalui utangan online atau pinjol.
Ditambah fasilitas yang disediakan internet yang bak mukjizat namun dapat menjerat.
Meski begitu, diterima atau tidak, FOMO sebenarnya merupakan
Sifat dasar manusia, yaitu ego dan ingin mendapatkan pengakuan dari lingkungan.
Saya mengkonsumsi maka saya ada.
Nah, fear of missing out ini semakin meningkat dan semakin menjadi fenomena yang besar sekarang ini.
Terutama karena digital ini. Gitu.
Jadi konsumsi ini semakin terakselerasi melalui media digital.
Tentu saja ada media sosial dan sebagainya dan sebagainya yang membuat masyarakat itu harus menunjukkan.
Apa yang sudah dia konsumsi itu sebagai tontonan.
Merasa FOMO sebenarnya sah-sah saja selama hal tersebut tidak menguasai cara seseorang berperilaku.
Namun nyatanya tak jarang hal ini sukses membuat gelisah penganutnya apabila gagal mengikuti apa yang mereka inginkan.
Itu bisa jadi merupakan ciri gejala dari gangguan klinis tertentu.
Tetapi bisa juga tidak.
Jadi tentu harus dilihat pada kondisi tersebut.
Kayaknya kalau nggak ikut terus jadi tertinggal, jadi nggak gaul, jadi nggak keren misalnya.
Nah, ini ada karakter-karakter psikologi sendiri yang membuat seseorang itu
Percaya dengan diri.
sindrom ini dapat diatasi dengan kesadaran diri atau self awareness
Sindrom ini dapat diatasi dengan kesadaran diri atau self awareness.
Untuk tidak mencurangi diri sendiri dan menerima keadaan diri.
Kita harus menetapkan yang mana yang jadi prioritas dan mana yang hanya ego semata.
Carilah aktivitas yang dapat memperluas pandangan.
Seperti membaca buku dan beraktivitas fisik yang dapat mengurangi kecemasan dalam diri saat merasa FOMO. Tim Liputan CNN Indonesia.